Ketua DPP PDI Perjuangan sekaligus Ketua DPR Puan Maharani memulai safari politik Partai Banteng.
Dengan bertemu Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh siang tadi.
Kedua tokoh sepakat akan menggelar pertemuan lanjutan dan menjajaki koalisi pada Pilpres 2024.
Pertemuan PDIP dan Nasdem digelar di tengah ketegangan kedua partai yang selama ini terjadi.
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Ketua DPP PDI Perjuangan Bambang Wuryanto dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Selamat sore, Mas Bambang.
Selamat sore Mbak Rifana.
Dan Mas Burhan, selamat sore.
Selamat sore Rifana, selamat sore Mas Bambang.
Oke, sayang sekali nih kita tidak bisa melihat wajahnya Mas Bambang, tapi nggak apa-apa, saya mau langsung.
Informasinya lebih penting.
Mas Bambang, ini adalah safari politik pertama PDIP yang dipimpin oleh Puan Maharani.
Kenapa memilih Partai Nasdem sebagai tujuan?
Sebagaimana yang disampaikan Mbak Puan tadi kepada publik bahwa Pak Surya Paloh itu rumahnya paling dekat dengan Ibu Ketua Umum.
Rumahnya paling dekat dengan rumahnya Mbak Puan.
Sekaligus Mbak Puan menganggap Pak Surya Paloh sebagai omnya sendiri.
Mbak Puan merasa sebagai keponakan yang harus menghargai orang tua juga.
Beliau Mbak Puan juga berada pada posisi melaksanakan tugas ketua umum.
Jadi dua titik argumentasinya.
Yang pertama adalah rumah yang dekat.
Yang kedua adalah Pak Surya Paloh dianggap sebagai omnya sendiri.
Kira-kira seperti itu Mbak Rifana.
Oke, jadi hanya karena alasan rumah yang dekat.
Kemudian alasan bahwa hubungan antara Pak Surya dengan Mbak Puan ini seperti om dan keponakan.
Masa hanya alasan itu aja Mas Bambang?
Nggak ada alasan lain?
Itu yang disampaikan Mbak Puan kepada publik.
Tentu saja alasannya tidak boleh dari saya dong.
Dari yang bersangkutan, dok.
Itu yang disampaikan kepada publik itu.
oke yang disampaikan
Alasan politiknya ya.
Saya nggak tahu itu yang disampaikan Mbak.
Saya hanya menyampaikan saja.
Seberapa penting Nasdem dibandingkan dengan partai-partai koalisinya Pak Jokowi yang lain?
Seperti Gerindra, Golkar, PKB, kemudian P3 dan juga PAN sampai harus Nasdem yang didatangi pertama, Mas Bambang?
Mbak Rifana, soal penting dan tidak pentingnya partai atau penting dan kurang pentingnya partai.
Secara gradasi tentu tidak di dalam tugas saya menilai tersebut.
Yang menilai adalah ketua umum.
Dan kemudian memberi tugas kepada Mbak Puan.
Tugas Bambang Pacul adalah menemani Mbak Puan atau mengawal Mbak Puan di dalam roadshow tersebut.
Bahkan mungkin juga sedikit melancarkan jalannya.
Kalau ada hambatan.
Selebihnya nggak ada.
Saya tidak berada pada putusan pengambilan putusan politiknya.
Sehingga evaluasi politik bagi Bambang Pacul bukan ranahnya.
Kira-kira seperti itu.
Oke, saya mau tanya ke Mas Burhan.
Mas Burhan, alasannya Mas Pacul kalau pesan politik yang disampaikan oleh Mbak Puan Maharani ini hanya karena alasan rumahnya Pak Surya dekat dengan Bu Mega.
Kemudian hubungan antara keduanya seperti om dan juga keponakan.
Tapi membaca safari politik PDIP bukannya ke Partai Gerindra tetapi justru memilih Nasdem yang pertama.
Ini kebetulan atau memang ada sinyal rujuk ini, Mas Burhan?
Begini, pertama alasan kedekatan jarak rumah dengan DPP Partai Nasdem maupun kedekatan psikologis karena punya hubungan yang sangat dekat antara paman dan keponakan.
Itu tentu alasan yang secara empirik itu justified.
Tetapi dari sisi analitik tidak bisa disalahkan.
Kalau misalnya banyak orang yang melihat kunjungan penting Mbak Puan yang mendapatkan mandat dari Ibu Mega sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan juga punya implikasi politik yang besar.
Karena di antara 7 partai pendukung pemerintah, Nasdem lah yang dalam beberapa waktu terakhir itu memiliki manuver politik yang kemungkinan besar keluar, tanda kutip ya, dari radar yang umumnya diikuti oleh partai pemerintah.
Nah, jadi konstelasi poros 2024 itu sangat ditentukan solid tidaknya partai pendukung pemerintah.
Nah, di antara 7 partai pendukung pemerintah, Nasdem yang potensial membentuk poros baru bersama kedua partai oposisi.
Jadi hidup tidaknya poros baru 2024 itu sangat ditentukan oleh.

Nah, pertemuan antara Mbak Puan yang merepresentasikan PDI Perjuangan sebagai kekuatan utama partai pemerintah dengan Nasdem itu bisa membuat poros baru dengan PKS dan Demokrat itu layu sebelum berkembang.
Oke, jadi ingin mengirim sinyal kepada Nasdem untuk tetap bersama saja, tidak perlu membuat poros di luar poros koalisi pemerintahnya Pak Jokowi, begitu ya Mas Burhan ya, Mas Bambang.
Memang seperti itu sinyal-sinyal yang sedang dikirim?
Bahwa Nasdem tetap saja bersama dengan kita gitu.
Mbak Rifana, itu Mas Burhanuddin Muhtadi sedang mempersepsikan, menganalisis seperti itu.
Ya sah-sah saja.
Sah-sah saja diizinkan.
Di dalam wawancara tadi, pembicaraan Pak Surya Paloh dan kita semua, Mbak Puan dan kita yang awal, beliau Pak Surya Paloh menyatakan.
Bahwa Pak Surya Paloh nasionalis forever.
Jadi itu tanda-tanda bahwa sesungguhnya memang PDI Perjuangan dengan Nasdem adalah sama-sama nasionalis dan menyambung.
Mungkin itu persepsi saya kalau ini.
Tapi Mas Bambang, kalau melihat hubungan antara PDIP dengan Nasdem beberapa waktu belakangan ini kan sangat panas ya, tegang begitu ya.
Ada beberapa momen di mana Bu Mega dengan Pak Surya saling berbalas begitu ya.
Dan publik bisa membaca ada ketegangan antara PDIP dengan Nasdem.
Tapi dengan adanya pertemuan antara kedua tokoh ini, baik Mbak Puan dan juga Pak Surya Paloh, ini apakah mampu mengakhiri ketegangan hubungan antara Nasdem dan juga PDIP?
Kalau Pak Surya Paloh tidak menyatakan ketegangan, tetapi ada sedikit sumbatan komunikasi.
Dengan hadirnya Mbak Puan sebagai representasi ketua umum, maka mudah-mudahan sumbatan tersebut hilang.
kalau dari komunikasi
Kalau dari komunikasi yang terjadi tadi dan kemudian pertemuan empat mata yang dilakukan oleh Mbak Puan dan Pak Surya Paloh.
Setelah keluar dari pertemuan empat mata tersebut, dua-duanya happy, Mbak Puan dirangkul sampai turun ke bawah, digandeng tangannya, saya yakin sumbatan itu menjadi hilang.
Jadi diakui bahwa ada sumbatan komunikasi antara Surya Paloh dengan Megawati. Mas Rifani.
Antara PDIP dengan Nasdem.
Dan tadi ada pertemuan empat mata antara Pak Surya dengan Mbak Puan.
Kemudian kalau menurut Mas Bambang Pacul, karena Mas Bambang kan tidak mengikuti ya pertemuan empat matanya.
Tapi pasti udah diceritain oleh Mbak Puan.
Ini ada pesan-pesan tertentu dari Pak Surya ke Bu Mega yang dititipkan melalui Mbak Puan agar sumbatan komunikasi itu cair?
Kalau itu tidak dibicarakan dengan saya atau saya tidak diberitahu.
Level saya kan harus paham diri, sadar diri.
Saya juga tidak menanyakan.
Tetapi melihat tindakan atau perilaku berdua setelah keluar dari pembicaraan empat mata, itu terlihat lebih akrab lagi.
Disambutnya sudah akrab, keluar dari empat mata akrab, kemudian ketika preskon bersama-sama juga terlihat oke.
Pulangnya juga sampai diantar sampai ke pintu mobil.
Jadi saya kira itu terbantu.
oke mas bambang
Sumbatan itu mungkin.
Karena Mbak Puan representasi dari ketua umum kami.
Di PDI Perjuangan gampang kok, tergantung ketua umum.
Oke, saya mau ke Mas Burhan.
Mas Burhan, itu diakui oleh Mas Bambang bahwa sebelumnya ada sumbatan komunikasi antara Pak Surya dengan Bu Mega.
Dengan hadirnya Mbak Puan sebagai representasi ketua umum itu sebetulnya diharapkan sumbatan komunikasi itu bisa cair ataupun bisa menghilang.
Dan tadi ada pertemuan empat mata.
Yang terjadi antara Pak Surya dengan Mbak Puan.
Dan kayaknya keluar dari situ mereka berdua everything is happy gitu.
Ada message yang disampaikan ke Bu Mega.
Sumbatan komunikasi yang diakui oleh Bang Surya Paloh.
Itu memang mengkonfirmasi beberapa langkah terakhir dari Partai Nasdem yang mungkin mengecewakan PDI Perjuangan.
Melis Ganjar Pranowo sebagai calon presiden yang diusung oleh Nasdem hasil Rakernas bersama Anies Baswedan dan Andika Perkasa.
Jadi bagaimanapun PDI Perjuangan belum memutuskan calon presidennya.
Tapi kenapa kadernya diumumkan oleh Partai Nasdem dalam Rakernas Partai Nasdem.
Jadi kedatangan Mbak Puan yang merupakan representasi dari PDI Perjuangan karena mendapatkan mandat langsung dari ketua umum.
Itu jelas memberikan sinyal.
Satu, sebagai partai pemenang pemilu.
Pdi Perjuangan tidak alergi untuk menundukkan kepala, mendatangi partai yang perolehan kursinya di bawah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Peringkat keempat gitu ya.
Gesture politiknya kalau kita lihat pertemuan tersebut.
Memang seolah olah ingin menenteramkan.
Isu terkait dengan balas pantun tanda kutip ya antara banyak elit kedua partai yang sebelumnya terjadi pasca Rakernas baik Nasdem maupun PDI Perjuangan.
Jadi kemungkinan besar meredah paling tidak dalam waktu beberapa waktu depan.
Jadi efektif minimal mengurangi balas pantun ya antara kedua elit partai.
Oke, jadi tensi politik di antara kedua elit ini akan mereda ya setelah pertemuan antara Pak Surya dengan Mbak Puan.
Kabarnya Pak Surya ini mendorong Mbak Puan agar maju aja sebagai capres dalam pertemuan empat mata, betul?
Wah, lah kalau pertemuan empat mata saya tidak tahu isinya apa, Mbak Rifana.
Jadi ya kita lihat saja, kita hanya bisa menduga-duga apa yang terjadi dalam pertemuan empat mata.
Tapi itu mengkonfirmasinya menunggulah 2-3 hari lagi, siapa tahu nanti diceritain.
Tapi ini tadi pernyataannya Pak Surya Paloh.
Menarik bahwa ada mungkin perubahan meskipun Nasdem sudah menetapkan tiga tokoh sebagai capres.
Tapi melihat tadi kedatangannya Mbak Puan Maharani, ada perubahan sikap tampaknya yang ditunjukkan oleh Surya Paloh.
Mas Bambang, Mas Burhan, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita masih bersama dengan para narasumber.
Ada Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi dan Ketua DPP Pemenangan Pemilu PDI Perjuangan Bambang Wuryanto.
Mas Bambang, saya ingin tanya, tadi ada pernyataan yang menarik ya soal capres begitu yang disampaikan oleh Pak Surya Paloh pada saat konferensi pers.
Rakernas menempatkan Mas Ganjar sebagai bakal calon, salah satu dari tiga nama itu benar.
Tapi suasana itu berkembang dan dinamis sekali.
Saya katakan dinamis itu artinya mengutip kembali pepatah lama kuno Inggris, dari gelas ke bibir banyak hal yang akan terjadi.
Jadi nama Mbak Puan Maharani, nama Ketua DPP PDI Perjuangan itu masih dipertimbangkan untuk bisa diusung menjadi capres ataupun cawapres oleh Partai Nasdem.
Ini bagaimana Mas Bambang? Ini sesuatu yang baru yang tadi dihasilkan dalam pembicaraan atau muncul spontan begitu?

Kalau pembicaraan empat matanya kan kita tidak tahu.
Tetapi begini Mbak Rifana, di dalam sebuah politik itu kan ada dialektika.
Ketika ada aksi, ada reaksi. Dialektika tersebut memunculkan dinamika.
Dinamika inilah yang kemudian barangkali bisa memunculkan romantika.
Romantika itu kemudian bisa terjadi sebuah keputusan.
Kan demikian teorinya, ini teori dari dasar teorinya.
Dari teori yang ada.
Tadi tentu dengan Pak Surya Paloh mengatakan bahwa nanti akan kita lihat berikutnya.
Itu berarti masih terjadi proses dinamika setelah adanya sebuah aksi atau sebuah diskusi.
Sehingga terjadi perubahan pikir, siapa tahu.
Oke, Mas Burhan, ada dinamika karena ada aksi dan juga reaksi.
Jadi dinamika itu muncul setelah terjadi aksi dan juga reaksi.
Dinamika itu tadi disampaikan oleh Pak Surya Paloh bahwa belum tentu Nasdem akan mengusung tiga nama.
Yang salah satunya adalah Ganjar Pranowo setelah tadi terjadi pertemuan ini.
Menurut Anda lip service-nya Pak Surya Paloh atau memang dinamika itu terjadi setelah ada pertemuan empat mata antara Surya Paloh dengan Puan Maharani, Mas Burhan?
Nah, untuk menguji apakah pernyataan Pak Surya Paloh gimmick politik, basa-basi politik, atau orisinil.
Maka Bang Surya Paloh maupun Partai Nasdem perlu menunjukkan keseriusan pernyataan tersebut.
Bukan sekedar lip service.
Misalnya ada tidak langkah dari sisi organisasi internal Nasdem untuk mencalonkan atau menominasikan nama.
Di luar dari tiga nama yang sudah diputuskan dalam Rakernas.
Apakah dibikin rakernas ulang misalnya?
Ataukah kemudian muncul mekanisme internal partai untuk menganulir keputusan sebelumnya?
Kita kan belum tahu itu.
Jadi sepanjang belum ada keputusan resmi, memang kita harus meletakkan pernyataan siapa pun, bukan hanya Pak Surya Paloh, politisi siapa pun dalam tanda koma, belum tanda titik.
Jadi kita belum tahu apakah itu masih lip service atau tidak, karena sepanjang belum ada keputusan resmi Partai Nasdem.
Artinya keputusan terakhir Partai Nasdem masih mengikuti hasil Rakernas.
Jadi akan melihat nanti bagaimana tindakan Partai Nasdem secara konkret begitu ya, secara real. Itu yang baru bisa menggambarkan situasi.
Dinilai bukan dari apa yang disampaikan, tetapi apa yang dilakukan.
Nah, kalau dari apa yang disampaikan, ya tentu saja pernyataan sekarang bisa berubah di kemudian hari.
Tapi keputusan itu kan menunggu.
Resmi karena bagaimanapun Partai Nasdem adalah partai yang memiliki mekanisme internal terkait dengan keputusan siapa yang dinominasikan sebagai capres atau cawapres.
Oke, Mas Bambang, saya ingin tanya, kalau soal capres tadi kan sudah disampaikan ya bahwa sama Mas Burhan bahwa keputusan Partai Nasdem itu diambil dalam forum Rakernas.
Jadi kita tidak bisa kemudian mengambil kesimpulan bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Surya itu serta merta itu betul.
Karena prakteknya nanti akan kita lihat di
Kejadian-kejadian politik ke depan.
Apakah betul-betul Nasdem mempertimbangkan Mbak Puan masuk dalam radar capresnya atau tidak, atau tetap mempertahankan Ganjar?
Sekali lagi kita nggak tahu.
Dengan adanya pertemuan ini antara Mbak Puan dengan Surya Paloh, Mas Bambang, apakah ikatan koalisi antara dua partai ini, antara PDIP dengan Nasdem bisa terbentuk?
Padahal sebelumnya ada psikologi barir ini.
Bisa mendengar suara saya?
Oke, saya mau ke Mas Burhan.
Mas Burhan, dengan adanya pertemuan antara Mbak Puan dengan Pak Surya ya, apakah ikatan koalisi antara PDIP dengan Nasdem bisa terjalin kembali pada Pilpres?
Padahal kan sebelumnya kita tahu ada psikologi barir yang belum terselesaikan antara Bu Mega dengan Pak Surya.
Ya, sebenarnya barrier secara psikologis tadi itu tidak seberapa tanda kutip dibandingkan dengan sejarah keharmonisan dua partai dalam dua pilpres terakhir, 2014.

Justru Nasdem belum pernah punya.
Pengalaman berkoalisi dengan Demokrat atau dengan PKS.
Jadi kalau dari sisi historis sebenarnya romantika, istilahnya Mas Bambang tadi, kedua partai tadi itu jauh lebih pekat rasanya.
Memang ada istilahnya Bang Surya Paloh tadi, sumbatan komunikasi.
Terutama pasca Rakernas ya, yang membuat hubungan antara kedua partai ini sedikit memanas.
Tapi kan pertemuan kali ini seperti mencoba.
Mengademkan suasana yang sebelumnya sempat memanas.
Dan kalaupun toh akhirnya nanti terjalin koalisi, itu saya kira tidak akan sulit.
Karena keduanya punya sejarah manis berkoalisi dalam dua pilpres sebelumnya.
Jadi bukan hal baru sebenarnya.
Cuma memang lagi-lagi untuk mencapai titik temu 2024 itu bukan hal yang mudah.
Karena Nasdem punya kepentingan subjektif elektoral juga.
Terkait dengan siapa capres, cawapres yang dianggap bisa memberikan kotel efek.
Dan saat yang sama PDI Perjuangan juga punya kepentingan subjektif elektoral.
Nah, mempertemukan dua kepentingan subjektif elektoral dua partai yang berbeda itu bukan hal yang mudah.
Oke, mempertemukan kepentingan subjektif elektoral antara PDI Perjuangan dengan Nasdem ini bukanlah hal yang mudah.
Karena dua-duanya baik Nasdem dan juga PDI Perjuangan membutuhkan elektoral untuk bisa memasuki ataupun memenangkan pemilu 2024.
Apakah kemudian perbedaan ataupun kepentingan subjektivitas elektoral ini akan sulit menyatukan PDIP dengan Nasdem pada ikatan koalisi 2024?
Ya, Mbak Rifana, sudah dengar ya, Mbak Rifana?
Sudah, silakan Mas.
Ya, oke. Yang pertama dulu pertanyaan tadi bahwa sebuah statement itu belum tentu keputusan.
Itu betul, saya sepakat dengan Mas Burhan.
Statement belum tentu keputusan.
Karena keputusannya masih ada satu proses lagi.
Keputusan kemudian tindakan.
Itu proses berbeda lagi.
Tahapan proses berikut.
Jadi yang pertama tadi kan tidak mungkin tiba-tiba.
Begitu terjadi dialog, kemudian langsung keputusan nggak mungkin lah.
Partai sebesar Nasdem juga tidak akan mengambil keputusan seperti itu.
Tetapi dengan adanya aksi akan ada sebuah reaksi, sudah terlihat ada reaksi.
Apakah reaksi nanti berujung pada keputusan dan tindakan?
Berikutnya. Itu tahapan berikutnya. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, terkait dengan subjektivitas.
Elektoral. Kalau elektoral subjektif di dalam elektoral untuk pilpres.
Itu bisa saja calon Nasdem dengan calon PDI Perjuangan nanti berbeda.
Ini juga kita antisipasi. Ini sama-sama bisa kita antisipasi.
Tetapi kerjasama.
Antar partai.
Karena punya ideologi yang sama, nasionalis.
Tetapi elektoral itu bisa berbeda.
Bahkan Mbak Puan juga menyatakan ada saatnya kita bertanding.
Pemilu bukan kata akhir.
Pemilu itu 5 tahunan.
Jadi kita boleh saja bertanding di dalam setiap 5 tahun.
Dan kapan kita bersanding?
Ketika sudah selesai pemilu dan kemudian berpikir untuk bangsa.
Itulah saatnya kita bersanding, berunding untuk mendesain Indonesia ke depan.
Seperti apa sebaiknya.
Karena sebagaimana kata-kata Mbak Puan juga menyatakan.
Tidak mungkin republik sebesar ini dipikirkan oleh satu partai pun.
Itu akan kita bicarakan bersama-sama.
Jadi kira-kira begitu, Mbak Rifana.
Oke, jadi artinya yang bisa saya tangkap.
Kalaupun nanti PDIP dan juga Nasdem.
Tidak sama-sama bersanding tapi bertanding.
Pada akhirnya akan bersatu juga di ujung untuk sama-sama mengurus republik.
Begitu ya Mas Bambang ya?
Oke, nanti kita lihat bagaimana dinamikanya.
Karena kalau menurut pernyataannya Mbak Puan Maharani tadi.
Bahwa ini adalah pertemuan pertama dan bukan pertemuan terakhir.
Artinya ke depan masih akan ada pertemuan-pertemuan politik.
Yang akan dijajaki oleh Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Dan juga oleh Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Apakah kemudian nanti berujung pada ikatan koalisi?
Atau malah bertanding berbeda koalisi?
Sekali lagi kita akan tunggu konstelasi politik ke depan seperti apa.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, Mas Burhanuddin Muhtadi.
Dan juga Ketua DPP Pemenangan Pemilu PDI Perjuangan Mas Bambang Wuryanto.
Sehat selalu Mas Bambang dan juga Mas Burhan.
Terima kasih, Mbak Rifana. Selamat sore.